Ya, kita beralih ke informasi lainnya. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan dimulainya pembangunan Jakarta International Soccer Stadium pada Kamis 14 Maret.
Stadion yang nantinya akan dijadikan markas Persija Jakarta itu dibangun di Taman BMW Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Secara simbolis menendang bola kick off untuk menandai mulainya pembangunan di kawasan olahraga Taman BMW.
Ya, stadion berkapasitas 82.000 penonton ini diperkirakan akan menghabiskan total anggaran sekitar 5 triliun rupiah.
Untuk 2019 sudah ada penyertaan modal daerah sebesar 900 miliar rupiah.
Anies berharap stadion berstandar internasional ini bisa membuat bangga warga Jakarta dan juga menguntungkan masyarakat sekitarnya.
Jakarta Propertindo menargetkan pembangunan stadion selesai selama 2,5 tahun atau pada tahun
Bukan hanya membangun stadionnya, tapi membangun sebuah kawasan.
Karena itu, ini menjadi pesan bagi yang nanti melakukan pembangunan.
Bahwa hadirnya stadion di tempat ini berkelas internasional, kawasannya terbangun.
Maka lingkungan sekitarnya harus menjadi pihak yang paling awal mendapatkan manfaat dari tempat ini.
Lingkungan sekitarnya tumbuh.
Berkembang, masyarakatnya diuntungkan dengan kehadiran stadion ini.
Kita ingin pembangunan stadion dan seluruh kawasan ini menjadi contoh bagaimana pembangunan berkelas internasional.
Tapi juga melibatkan seluruh komponen masyarakat.